Rustam Effendi sempat memberikan klarifikasi terkait keberadaan 300 bangunan di Kali Ancol Pademangan yang belum dibongkar pemerintah Kota Jakarta Utara.
Ya, bangunan-bangunan tersebut dinilai Gubernur DKI Jakarta sebagai penyebab banjir di wilayah Pademangan.
Inilah 300 bangunan yang membendung Kali Ancol Pademangan yang membuat Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok menilai buruk kinerja Wali Kota Jakarta Utara.
Ahok menuding bangunan-bangunan tersebut menjadi salah satu penyebab banjir di wilayah Pademangan, Jakarta Utara pada Kamis pekan lalu.
Hujan deras yang mengguyur ibu kota menyebabkan air dari anak Kali Ciliwung yang mengalir ke Kali Ancol tersendat dan meluap ke jalan raya.
Menurut Rustam Effendi, pemerintah Kota Jakarta Utara masih menunggu ketersediaan rumah susun bagi warga yang akan direlokasi.
Rencana pembongkaran 300 rumah ini sudah masuk ke dalam program pemerintahan Kota Jakarta Utara.
Sebenarnya itu sudah masuk program, tapi belum kita laksanakan, kami laksanakan.
Karena kan masih ada tempat-tempat lain yang skala prioritas harus segera kita laksanakan. Gitu.
Kan harus beriringan ya, itulah yang dianggap barangkali kelemahan saya. Ya saya terima juga nggak apa-apa gitu.
Jelasnya memang belum dibongkar, walaupun masuk juga program untuk kita bongkar.
Lagi-lagi persoalan pembongkaran, kalau menurut saya pastikan dulu ketersediaan rumah susun.
Nah, yang pasar ikan juga kan sekarang belum selesai itu.
Masih ada orang-orang yang tidak mau dan juga belum direlokasi ke rumah susun.